Garuda Muda beserta pelatih dan officials tiba di Hotel Fairmont, Jakarta Pusat, Kamis malam. Setelah
Berhasil membawa pulang medali emas dalam SEA Games Kamboja. Asisten pelatih Timnas Indonesia.
Bima Sakti mengungkapkan rasa syukur dan terima kasih untuk seluruh dukungan masyarakat atas.
Kemenangan yang digapai di SEA Games Kamboja 2023. Alhamdulillah.
Syukur kita sudah sampai di tanah air dan terima kasih juga sambutannya masyarakat begitu antusias ya, dan ya ini kenangan kita bersama.
Penting kita tetap menjaga ketertiban, harus tetap santun semuanya dan ya kita syukuri. Tidak hanya Bima, penyerang dan
Penjaga gawang tim Garuda Muda juga mengutarakan perasaan mereka di momen yang bersejarah ini.
Terima kasih doa dan dukungannya. Timnas kami bisa meraih medali emas dan kami tidak puas di sini saja. Masih ada banyak event-event lagi. Kami akan fokus di event selanjutnya. Pertama rasanya nggak nyangka.
Aja ya. Apalagi tadi bisa.
Perasaan haru pun dirasakan oleh Wakil Ketua Umum PSSI Zainuddin Amali. Ia berharap selain
Mengobati kerinduan, kemenangan medali emas di ajang SEA Games 2023 ini juga akan menjadi
Permulaan kebangkitan sepak bola nasional. Beberapa bulan ke depan kita akan menghadapi.
Asian Games, kemudian ada AFC, terus ada kualifikasi-kualifikasi.
jalani karena itu untuk memperbaiki peringkat indonesia di viva nah saya berharap dengan

semangat bearsemangat menjalankan semua program roadmap yang akan memperdayakan kekembangan dengan
Menjalankan semua program roadmap yang sudah dicanangkan oleh Ketua Umum Pak Erick Thohir.
Sehingga sepak bola kita terarah dan punya target-target yang ingin kita capai.
Mereka semua berharap agar kemenangan ini bisa menjadi pemicu untuk kebangkitan sepak bola nasional.